Kami langsung ajak Anda untuk menuju ke kediaman Amien Rais. Saat ini Amien Rais sedang memberikan pernyataan soal nama dirinya yang terseret kasus korupsi.
Januari 2007 sampai Agustus 2007, seperti dikatakan Jaksa Ali Fikri di Pengadilan Tipikor Jakarta, Rabu kemarin, yang dikirim ke rekening saya.
Langsung saya follow up dengan menanyakan pada sekretaris saya tentang kebenarannya berdasarkan rekening bank yang saya miliki.
Nah, karena hal itu terjadi sudah 10 tahun yang lalu, saya segera merefresh memori saya.
Pada waktu itu.
Susno Bahir mengatakan akan memberikan bantuan keuangan untuk tugas operasional saya, untuk semua kegiatan sehingga tidak membebani pihak lain.
Jadi kalau saya pergi ke mana pun, travel, kemudian taksi dan lain itu sudah saya sendiri yang bayar, tidak membebani orang lain.
Nah, Mas Tris adalah tokoh yang sangat baik dan dermawan yang sering membantu banyak pihak.
Iya. Iya. Persahabatan saya dengan Trisno.

Mas Tris adalah tokoh.
Bahkan siapa saja yang mendapat.
Bantuan dari Mas Riz, saya tidak tahu.
Tentu Mas Ses lebih tahu ya.
Saya pernah menanyakan pada Trisno Bahir.
Mengapa Anda membantu berbagai kegiatan saya?
Jawabnya, saya quote ini.
Mas Amin, saya disuruh ibunda saya untuk membantu Anda.
Jadi ketika dia menawarkan bantuan tiap bulan.
Buat kegiatan operasional saya.
Saya anggap sebagai hal wajar.
Nah, kalau kejadian 10 tahun lalu.
Kini diungkap dengan bumbu-bumbu dramatisasi.
Di media massa dan sosial.
Tentu akan saya hadapi dengan jujur.
Tegas, dan apa adanya.
Di tahun 2007 saya sudah 3 tahun.
Tidak lagi menjadi pejabat waktu itu ketua MPR.
Namun rupanya bantuan Suster Bahir.
Untuk kegiatan operasional saya.
Yang berlangsung selama 6 bulan.
Pada tahun 2007 itu.
Ini menjadi salah satu topik berita yang sangat menarik.
Dan harus saya ikuti secara tegas dan berani.
Karena itu pada Senin mendatang.
Saya akan berkunjung ke kantor KPK.
Untuk menjelaskan duduk persoalannya.
Sebelum saya berangkat umroh pada 8 Juni nanti.
Kalau saya dipanggil KPK, padahal sedang umroh.
Waduh, saya khawatir nanti banyak orang mengatakan.
Kami lari dari tanggung jawab. Ya.
Nang rit tan lang.
Sudah sejak beberapa yang lalu.
Ya. Jadi sekian dulu.
Sampai ketemu lagi, insya Allah.
Senin 5 Juni di kantor KPK.
Setelah kantor KPK.
Saudara mau tanya jawab apa saja saya ladeni.
Ini begitu dulu.
Ada pun dua tokoh dan sebagainya juga nanti ya.
Jadi ini saya sampaikan dulu.
yang macam macam ini

Yang jelas ini Amien Rais.
Tidak pernah akan.
Takut apalagi?
Takut kepada yang di langit. Ya.
Semua itu manusia seperti saya. Ya.
Saya dididik oleh agama saya.
Hanya takut kepada Allah semata-mata.
Kepada orang-orang semacam Pak Gatot.
Kayak ini, biasa.
Ya.

soalnya jangan dipinter ya
amir rais kelihatan sayu
Rais kelihatan sayu.
jangan jangan pucat
amir rais kelihatan tertegang
Ya.
jangan salah ya
sampai ketemu lagi
depan dong pak
Itu ya. Jadi apa?
Saja lah ya. Oke.
depan dong pak
Ya, jadi itu dia.
Konferensi pers dari Amin Rais ya, Joy.
Ya, tadi Amin Rais sempat menyebut juga bahwa memang karena ini sudah terjadi sekitar 10 tahun yang lalu.
Dia juga akhirnya mengecek kembali apakah dana itu benar datang.
Dan setahu dia memang ada dana bantuan dari Sutrisno Bachir yang digunakan untuk maksudnya memberikan
Kejadian luar biasa itu tadi ya.
Karena memang tadi juga disebutkan beberapa media online juga sudah mengutip pernyataan dari Amien Rais yang menyatakan.
Dirinya tidak mengetahui dan tidak tahu menahu.
Yang dia tahu adalah Sutrisno Bachir memang gemar memberikan bantuan.
Dan yang Amin Rais nyatakan atau rasakan bahwa ini merupakan apa ya, sebagai bentuk bantuan dari dana yang halal. Dia
Jadi belum sampai sejauh ini beliau mengatakan tidak mengetahui kelanjutan dari kejahatan yang memang dilakukan oleh Siti Fadilah.
Selaku mantan Menteri Kesehatan yang saat ini kasusnya pun sedang digali lagi oleh pihak KPK.
Dan jumlah uang yang diterima yang diduga.
Diterima oleh Amien Rais adalah sebanyak 600 juta rupiah yang dilakukan dengan 6 kali transfer, yaitu 100 juta rupiah per transfer.
Dan di pernyataan pers yang sebelumnya juga beliau mengatakan bahwa akan tetap membantu KPK untuk mengusut tuntas kasus ini.
Termasuk juga Amin Rais menyatakan ia memiliki kasus besar, ya informasi kasus besar tentang dua tokoh besar di Indonesia.
Jadi itu yang paling dinanti nampaknya.
Dan itu tentu saja juga dalam schedule dia selain konferensi pers ini, katanya dia juga akan mendatangi dan bertemu dengan pemimpin KPK untuk membahas soal kasus besar tersebut.
Iya, yang paling penting adalah kita nantikan saja kelanjutan kasus ini ya.
Dan mantan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Amien Rais diduga terlibat dalam penerimaan uang hasil korupsi pengadaan alat kesehatan di Kementerian Kesehatan tahun 2005 silam.
Amin Rais disebut-sebut telah menerima uang sejumlah 600 juta rupiah.
Saat membacakan tuntutan terhadap mantan Menteri Kesehatan Siti Fadilah Supari di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Rabu malam,
Jaksa Penuntut Umum KPK, Iskandar Marwanto menyebut Amien Rais, mantan Ketua MPR yang juga pendiri Partai Amanat Nasional, menerima aliran dana hingga 600 juta rupiah yang ditransfer sebanyak 6 kali.
transfer kali pertama terjadi pada lima belas januari disusul tiga belas april satu mei dua puluh satu mei dan dua puluh dua mei

terakhir kita akan menerima penganggalan lima belas juta rupiah yang ditransfer sebagai jadwal jadwal wang

Masing-masing uang yang ditransfer adalah senilai 100 juta rupiah.
Amin Rais mengatakan dirinya tidak ingin menanggapi lebih jauh terkait pernyataan jaksa tentang aliran dana tersebut.
Mantan Ketua Umum PAN ini hanya menyebutkan bahwa dirinya tahu lebih banyak dan siap dipanggil untuk dimintai keterangan.
Amien Rais bukanlah satu-satunya tokoh Partai Amanat Nasional yang disebut oleh jaksa dalam pembacaan tuntutan.

Dikutip dari Antara, mantan Ketua Umum PAN Soetrisno Bachir juga disebut menerima dana 250 juta rupiah pada 26 Desember 2006 lalu.
Sementara itu, kasus korupsi dana alat kesehatan ini sudah menjerat mantan Menteri Kesehatan Siti Fadilah Supari.
Mantan Menkes era Presiden SBY itu dituntut 6 tahun penjara ditambah denda 500 juta rupiah karena dinilai menerima gratifikasi dari pengadaan alat kesehatan buffer stock untuk kejadian luar biasa di tahun 2005 pada April 2000.